Selamat datang di Kepulauan Natuna.
Kepulauan yang terletak di ujung utara Nusantara ini ternyata menyimpan kekayaan alam yang tak kalah menarik dibanding destinasi wisata lainnya.
Untuk wisata pantai dan pulau ada 46 objek wisata di kepulauan ini.
Salah satunya adalah Alif Stone Park yang merupakan pantai dengan gugusan batu granit.
Selain itu, masih ada beberapa pantai lainnya yang bersih dan layak dikunjungi.
Jika Anda hobi menyelam, luas tutupan terumbu karang hidup di Kepulauan Natuna mencapai 211.000 km persegi.
Selain itu, ada pula 24 situs atau reruntuhan kapal tenggelam di sekitar Kepulauan Natuna.
Beberapa di antaranya bahkan masih berisikan barang-barang antik zaman penjajahan.
Potensi wisata yang ada di Natuna memang sangat besar.
Masih banyak yang belum tergarap dengan baik.
Akibatnya, kunjungan wisatawan pun masih minim, meski mulai ada peningkatan.
Di tahun 2018, jumlah wisatawan domestik mencapai lebih dari 22 ribu orang.
Sementara turis asing berjumlah 254 orang.
Jumlah ini jauh meningkat dibanding tahun sebelumnya yang berjumlah 18.000 orang untuk turis domestik.
Pak, saya udah 2 hari di sini dan saya melihat banyak potensi wisata.
Di Natuna. Ada banyak dive site, tempat untuk menyelam, pantainya.

Sebenarnya kira-kira apa sih kendala dan tantangannya?
Gitu Pak. Kenapa Natuna ini belum bisa semaju misalnya destinasi wisata baru seperti misalnya Pulau Bintan, Belitung?
Sebenarnya apa sih Pak kendala yang paling Bapak rasakan?
Kalau berbicara kendala.
Natuna ini terkendala.
Karena tingkat penerbangan itu hanya satu kali satu hari.
Itu pun satu perusahaan penerbangan.
Ada satu lagi itu bukan sifatnya reguler.
Sehingga memang itu membuat tidak ada kepastian.
Karena kalau hanya satu.
Jelas, apalagi yang menggunakan propeller.
Jadi seatnya tidak begitu banyak.
Jadi itu yang kendala yang sangat besar itu kita itu pertama.
Yang kedua transportasinya sendiri.
Yang ketiga harga tiket.
Nah itu kan kendalanya. Kira-kira yang Bapak lakukan nih selama Bapak menjabat dan nantinya selama masih menjabat, kira-kira apa Pak yang Bapak lakukan, Pak?
Yang kami lakukan itu memberikan kemudahan-kemudahan kepada baik itu investor dari dalam negeri.
Maupun luar negeri yang ingin mengembangkan pariwisata.
Terutama masalah kemudahan perizinan.
Jadi kami tidak ada menghambat masalah perizinan untuk pembangunan objek-objek wisata.
Apa saja yang mereka ingin lakukan itu kita support.
Geliat pembangunan wisata memang mulai terasa di Pulau Natuna.
Tak jauh dari pusat kota, sebuah resort kelas internasional tengah dibangun.
Resort ini nantinya menjadi penginapan kelas atas pertama di Natuna.
Sejauh ini sudah ada 47 unit penginapan dengan total 545 kamar di Natuna.
Namun penginapan tersebut belum masuk kategori hotel berbintang.
Meski memiliki potensi wisata kelas dunia, tetap saja Natuna membutuhkan inovasi dan promosi.
Bang, Abang kan sebagai ketua DPRD termuda gitu di Indonesia malah ya, baru berusia 7 tahun, 27 tahun. Siap.
Berarti masuk golongan milenial. Nah,
Kita kan banyak berharap dengan golongan milenial ini melakukan gebrakan-gebrakan dan inovasi-inovasi.
Kalau dari abang apa, Bang?
Kalau dari saya ya inovasi memang sekarang ini kan sudah sistemnya, sudah zamannya.
Dunia maya itu online.
Semua bisa Natuna ini bisa dipromosikan lewat IG, Facebook, Twitter, media sosial.
Lebih banyak iya media sosialnya.
Tinggal kaum milenialnya lagi untuk supaya ke depannya bisa lebih maju. Gitu.
Jadi kaum milenial ini harus.
Harus aktif dan itu bisa saja ke depannya Natuna kita sama-sama gandeng.
Nggak.
Bahkan mungkin dia bawa ke sini gitu.
Supaya lebih banyak promosi. Iya.
Selain wisata, potensi lainnya Kepulauan Natuna adalah keperikanan.
Di sektor ini potensi perikanan Natuna mencapai lebih dari 500 ribu ton per tahun.
Namun, produksi perikanan ternyata hanya sekitar 60 ribu ton saja.
Pemerintah sejauh ini sudah bergerak mengembangkan produksi perikanan Natuna.
Di antaranya dengan meresmikan Sentra Kelautan dan Perikanan Terpadu untuk membantu produksi perikanan Natuna.
Tim Liputan CNN Indonesia, Natuna.